Apa dokter bisa dipercayai tentang informasi yang sifatnya rahasia?
Tentu aja bisa, Pak.
Ini menyangkut tentang sesuatu yang besar, Bu Dokter.
Saya menduga tanaman ini bisa menimbulkan efek halusinasi yang hebat.
Wah, kalau gitu ini sangat mengkhawatirkan, Pak.
Kamu teh cantik pisan ya, sempurna bener.
Biasa menguji perempuan ya?
Aa teh gak pernah muji perempuan.
Aa kalau muji perempuan itu pasti perempuannya benar-benar cantik, sempurna.
Jangan cemberut gitu atuh, cantik.
Ah, masa jauh-jauh dari rumah datang ke sini dicemerutin gitu?
Senyum dong, biar tambah manis, biar tambah lucu.
Aa teh udah bodoh biarin kamu nungguin Aa.
Nih, jujur ya, Aa teh jujur sama kamu.
Dari hati Aa yang paling dalam.
Aa teh udah sayang sama Cici.
Udah cinta bener sama Cici.
Setiap malam Aa teh ngimpiin.
Cici itu udah merupakan udara buat Aa.
Kalau nggak ada Cici, Ate sesak napas.
Cici teh udah saya putusin, bro.
Hah? Orang secantik Cici tadi putusin?
Bro, kita ini teh pejuang cinta, bro.
Kita harus menaklukkan cewek sebanyak banyaknya, bro.
Pacaran sehari dua hari cukup lah.
Habis itu langsung bubaran. Udah selesai.
Bu Iin mau titip anak lagi ya?
Dokter Clara ada?
Ada Pak Kamtip?
Tolong jangan sampai ada yang tahu.
Kalau saya ke sini?
Kalau gitu silahkan masuk.
Saya udah sarapan tadi pagi.
Permisi, saya mau ngeder lagi.
Ya, silakan masuk.
Waalaikumsalam, Pak Kamtip.
Silahkan masuk, Pak.
Boleh saya duduk?
Tentu aja boleh, silahkan duduk.
Ada keperluan apa, Pak?
Boleh saya minta tolong sama Bu Dokter?
Tentu aja boleh, Pak Kamtip.
Saya ingin tahu jenis tanaman apa.
Maaf sebelumnya, Pak.
Ini untuk keperluan apa ya?
Apa dokter bisa dipercayai?
Tentang informasi yang sifatnya rahasia?
Tentu aja bisa, Pak.
Ini menyangkut tentang sesuatu yang besar, Bu Dokter.
Saya menduga tanaman ini bisa menimbulkan efek halusinasi yang hebat.
Wah, kalau gitu ini sangat mengkhawatirkan, Pak.
Hanya Bu Dokter yang saya beritahu tentang ini.
Iya, saya akan merahasiakannya, Pak.
Saya menduga ini narkoba.
Jenis baru.
Juga bisa digunakan dengan mengolesnya ke tubuh.
Iya, hanya dengan dibalurkan ke kulit.
Efek halusinasinya sudah sangat luar biasa.
Kalau gitu saya akan segera bawa ke laboratorium untuk dicek, Pak.
Terima kasih, Bu Dokter.
Saya permisi dulu sebelum ada yang tahu kalau saya ke sini.
Iya, Pak Kamtip.
Ayo sini. Ayo sini.
Aming teh udah ketularan Ujang.
Kalau Kak Amin gak lagi sakit, ngapain ke dokter Clara?
Kenapa, Mang? Mau beli pecel?
Pagi-pagi sudah tidur atuh, Ce. Bisa jauh dari rejeki.
Cek, mau jualan apa mau tidur?
Kalau nggak mau beli, pergi aja sana.
Cepet masuk.
Cepet ganti baju dan celananya.
Nih, saya udah siapin.
Buat yang rapi, Ce. Biar kelihatan gagah.
Kurang putih, Cek.
Nanti di pertigaan.
Belok ke kanan.
Jangan ke kiri.
Kalau ke kiri mah ke Cibatu.
Yang ke kanan, ya.
Ini harus tepat waktu.
Nggak boleh salah.
Mobil telat sedikit aja, bubar bisnis saya.
Nanti di pertigaan.
Akang belok ke kanan.
Sekitar 20 sampai 30 meter.
Di situ lokasinya.
Saya nunggu di sini, ya.
Iya, siap siap, Bos.